Rahmat Kadir Mahulete telah terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan tindak pidana bersama-sama.
Melakukan penganiayaan dengan rencana lebih dahulu yang mengakibatkan luka berat. Menjatuhkan pidana.
Karena itu, kepada terdakwa tersebut dengan pidana penjara selama 2 tahun. Menyatakan terdakwa.
Roni Bugis telah terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan tindak pidana bersama-sama melakukan.
Penganiayaan dengan rencana lebih dahulu yang mengakibatkan luka berat.
Menjatuhkan pidana oleh karena itu kepada terdakwa tersebut dengan pidana penjara selama 1 tahun dan 6 bulan.
Itulah vonis bagi dua pelaku penyiraman air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan. Vonis
Dibacakan oleh Hakim Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Utara Djuyamto pada sidang vonis yang
Digelar Kamis 16 Juli 2020. Pelaku penyiraman Rahmat Kadir Mahulete dan rekannya yang
Membonceng saat kejadian, Roni Bugis, diputuskan terbukti bersalah. Vonis.
Ini lebih tinggi dibanding tuntutan jaksa sebelumnya, yakni 1 tahun penjara. Baik kedua pelaku dan
Kuasa hukum menerima vonis Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Utara dan tak
Berencana mengajukan banding. Sementara itu, Novel Baswedan selaku korban penyerangan tidak menghadiri.
Sidang putusan. Keputusan ini diambilnya lantaran tak tertarik dengan sidang dan menganggap terlalu.
banyak kejanggalan dan sandiwara masa ada bersuatu perkara dimana saksi penting malah tidak diperiksa

Di mana saksi penting malah tidak diperiksa. Saksi penting malah justru tidak.
Dihadirkan di persidangan. Ini kan berbahaya. Bahkan ada beberapa bukti yang sengaja tidak dimunculkan.
Nah, ini kan menjadi pertanyaan, ini persidangan ini sekedar memenuhi kepentingan saja atau
Menggali kebenaran material. Novel juga menganggap jaksa penuntut umum seperti
Mewakili kepentingan terdakwa. Novel menambahkan, jalannya persidangan.
Kasus yang dialaminya menambah catatan buruk gagalnya pengungkapan kasus penyerangan terhadap
Orang-orang pemberantas korupsi baik di dalam maupun di luar badan KPK.
Bagaimana saya bisa menaruh harapan begitu ya. Sedangkan kalau dilihat kita jangan lupa.
Serangan kepada saya ini adalah salah satu bagian dari rangkaian serangan kepada orang-orang yang
Berjuang memberantas korupsi, baik di KPK maupun di luar KPK. Yang semuanya tidak ada satupun yang
Satu-satunya yang berjalan dalam proses persidangan ini perkara saya. Yang ternyata saya meyakini seperti
Ada upaya untuk menutupi pelaku sebenarnya atau menutupi peran pelaku-pelaku lain. Dalam.
Kesempatan yang sama, Novel juga kembali menekankan agar penegak hukum tidak menghukum orang yang
Tidak bersalah karena basis pembuktiannya tidak jelas. Sebelumnya, kasus penyerangan air keras terhadap
Penyidik KPK Novel Baswedan terjadi pada subuh 11 April.
2017 lalu ketika Novel Baswedan pulang dari masjid setelah melakukan sholat.
Subuh berjamaah. Tim Liputan, CNN Indonesia.